Dasar mereka untuk memanipulasi aset negara berupa tanah bengkok di.

Antara lain bernama NH dan BH dalam dugaan tindak pidana korupsi penjualan tanah bengkok di Kelurahan Ledok, Kecamatan Argomulyo, Kota Salatiga tahun 2000.
Bahwa atas perbuatan tersangka.
Diancam dengan pidana pasal 2 ayat 1, pasal 3, pasal 9 junto pasal 18.
Nomor 31 tahun.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sebagaimana diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2000.
tentang perubahan atas undang undang nomor tiga puluh satu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Tersangka NH dan BH.
Dengan berdasarkan surat penetapan tersangka.
Kepala Kejaksaan Negeri Salatiga.
Para tersangka dilakukan penahanan di Rutan Salatiga.
Ke depan terhitung tanggal 3 April 2000.
Sampai dengan tanggal 22 April 2000.
Yang mana dapat dilakukan perpanjangan penahanan.
Apabila nanti belum selesai dalam pemberkasan.
Nah, bahwa Kejaksaan Negeri Salatiga serius dalam penanganan.
Berkaitan dengan mafia tanah.
Kemudian keluarlah kutipan letter C, yang mana kutipan letter C itu menjadikan dasar.
Tanah Bengkok di Ledok. Nah, kemudian berdasarkan
Penyidikan kita, nah, ditemukanlah tersangka.
Tersangka dua orang, NH dan BH. Untuk luas berapa, Pak? Luas. Luas 250 meter persegi. Profesinya? Profesi BH.
Sebagai mantan lurah dan NH.
Dalam proses perkembangan yang memungkinkan saja.
Prosesnya masih berjalan, penyidikannya belum berhenti.
Nah, dari proses penyidikan ini kan nanti dari dua orang ini sudah ditetapkan ada alat buktinya.
Ini mantan mantan kepala kelurahan sama pihak swasta atau memang nanti ke arah ke yang.
Ya, yang tadi satu swasta statusnya, profesinya yang merupakan ketua Pokja.
Dan kemudian satu adalah mantan lurah.